Setelah beli motor, jaket kulit mesti punya, Tang. Masuk klub motor biar bisa touring. Capek deh.
Alah, gawat eh. Si Aceng belum pulang, warungnya masih tutup. Ada batu? Iya, Kang. Assalamualaikum.
Kang. Cara membuat cilok, bahan-bahannya: tepung kanji, terigu, air panas, garam, gula, merica, irisan.
Daun bawang. Oh, ketemu, Kang. Makasih ya. Kamu teh baik banget sama saya. Saya mah terus terang, Kang.
Senang bisa bermanfaat bagi orang lain. Itu juga saya belajar banyak dari Kang Koswara. Dari saya?
Iya. Belajar dari tukang ojek yang gagal. Kamu mah bisa aja. Bukan itu atuh Kang maksudnya.
Hidup tuh udah cukup berat. Jadi bukan berarti kita harus menyerah.
Adeknya? Anaknya. Si Entut.
Jangan coba-coba naksir ya.
Sok jadi playboy.
Waalaikumsalam, Om Idoi.
Kang Akum kenapa?
Kang Akum kenapa?
Akum gak pacaran sama Entin.
Aku gak pernah pacaran sama siapa pun.
Kalau Kang Akum mau klarifikasi.
Kualifikasi apaan ya?
Setelah beli motor.
Jaket kulit mesti punya, Tang.
Masuk klub motor biar bisa touring.
Alah, gawat eh.
Si Aceng belum pulang, warungnya masih tutup.
Tidak ada kapoknya ini perempuan.
Belum kenal bagaimana aslinya Suha dia.
Baskomna, Mak.
Seperti anak kecil. Pulang sana. Kesian si Febri tuh di
Rumah. Jangankan orang, Kum. Nih, saya punya jam emas.
Gelang juga emas.
Tapi kalau makainya jadi satu.
Bersebelahan pasti bergesekan.
Bisa keluar api.
Makanya saya tidak mau pakai 2 jam sekaligus.
Jadi suami itu harus sabar, Kum.
Harus banyak mengalah.
Sampai Lebaran bebek.
Iya, tapi kamu teh harus ingat anak kamu.
Suami itu harus bisa berpikir.
Biasa aja mah atuh ngeliatnya.
Ini Mamah mau coba cari asisten lagi.
sepang mustahakim itu udah nyuruh nyuruh mama
Asisten terus.
Aku tuh ya pengen banget.
Kerja ke Korea.
Ya enggak, Tut.
Moms itu kan ke sana kemari.
Buat nyari orang-orang yang mau diberangkatin ke luar negeri.
Terus kenapa aku nggak boleh ke Korea?
Gak semua yang kita omongin itu harus dikerjain.
Lagi pulang gak ada seorang ibu.
Yang mau nyelakain anaknya sendiri.

Saya yakin orang kayak Akang pasti sukses suatu saat nanti.
Saya mau ke Bogor dulu.
Mau nyari dede cantik.
Doain supaya ketemu.
mudah mudahan kamu ketemu sama si dede
Kamu ketemu sama si Dede.
Jangan lupa, Kang.
Kalau udah sukses.
Ide ciloknya dari siapa?
Jalan dulu ya.
Oh, itu airnya.
Buat Kang Koswara.
Aja kalau haus. Nah.
Assalamualaikum.
Kang Idoi.
Kom, kok suaranya
Ada.